Kamu masih suka sama Reski ya?
Kamu jujur aja sayang.
Nanti kita balik lagi ke sini.
Kakak punya permen.
Tapi kakak mau minta tolong dulu sama kamu.
Kamu kasihin surat ini ke kakak yang itu.
Tuh yang cowok.
Itu yang ada di situ.
Kak, ini buat kakak.
Dari siapa, Dek?
Ini pasti orang itu lagi deh.
Aku nggak tahu siapa.
Tolong dengar baik-baik.
Ada masalah dengan Anda.
Aku benar-benar gak nyangka.
Selama ini kalau aku mengganggu kamu terus.
Kenapa aku nggak lihat namanya dulu?
Aduh, kalau aku tahu ini dari Mano.
Tolong dengar baik-baik.
Tolong dengar baik-baik.
Ada apa, sayang?
Kok malah marah dia?
Ada apa sih, Mas?
Tadi sih dia sempat.
Mampir ke ruanganku.
Reski mengundurkan diri.
Aku juga nggak tahu kenapa.
Mas, kita cari Reski.
Dia pergi ke mana ya?
Mudah-mudahan dia baca surat dari aku.
Lagian bego banget sih gue.
Kenapa tadi nggak langsung aja gue kasih suratnya?
Jadi kan gue bisa sekalian nanya ke dia, dia mau pergi ke mana.
Itu kan mobilnya Kak Riko.
Gini. Reski.
reski gak mau ketemu kita kali ya
Nggak mungkin Reski biarin tamunya di luar.
Maaf, Reski sama ibunya udah pindah, Mbak.
Pindah ke mana ya, Bu?
Saya nggak tahu sih.
Tapi dia udah bawa semua barang-barangnya.
Ya, makasih Bu ya.

Mas.

jangan marah ruhu ya

Nyakitin diri sendiri.

Bukannya aku suka sama Reski, Mas.
Kasian aja, Mas.
Setiap kali kita bermasalah.
Pasti Reski yang tertimpa, Mas.
Saya balik kantor ini.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sayang, anak cantik. Loh, loh. Nanda.
Sayang, kok sekarang
Kalau ada masalah, cerita sama ibu.
Jangan kamu simpan sendiri, nak.
Siapa tahu ibu bisa bantu, nak.
Tadi Nanda ngeliat Kak Riko sama Kak Mano.
Jadi gini, Bu, ceritanya.
Udah takut banget, Bu.
Nenek takut kalau.
Kak Riko aja bisa mukulin dirinya sendiri, apalagi sama Kak Mano kan, Bu?
Dia juga bisa mukulin Kak Mano kayak gitu ya, Bu ya.
Saya takut banget, Bu.
Nanda sama sekali nggak ngada-ngada, Bu.
Nana juga tadinya nggak percaya, tapi.
Nanda ngeliat pakai mata kepala Nanda sendiri, Bu.
Kenapa ini terjadi pada Mano, ya Allah?
Ya Allah.
Bu, tolong buka pintunya sebentar aja, Bu.
Bu, tolong bukain pintunya dong, Bu.
Ibu yakin Riko adalah laki-laki yang terbaik untukmu.
Santun dan menghormati perempuan.
Sampai jumpa.
oh ya allah
oh ya allah
oh ya allah
oh ya allah
oh ya allah
oh ya allah
oh ya allah